Proyek pembangunan kereta cepat Jakarta-Bandung menghadapi beragam masalah.
Mulai dari pembengkakan biaya mencapai Rp113 triliun,
Hingga persoalan potensi kerusakan lingkungan yang mengancam masyarakat sekitar.
Setumpuk persoalan proyek pembangunan kereta cepat ini telah diprediksi sejak lama oleh berbagai kalangan.
Proyek pembangunan kereta cepat Jakarta-Bandung disebut sebagai proyek mubazir.
Bagaimana kemudian jawaban PT Kereta Cepat Indonesia China atau PT KCIC untuk membahasnya?
Kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan GM Corporate Secretary PT KCIC Mirza Soraya.
Selamat sore Bu Mirza.
Oke, Bu Mirza, kita sudah tahu bahwa anggaran proyek pembangunan kereta cepat Jakarta-Bandung ini
Kemudian membengkak jadi 113,9 triliun. Penyebab pembengkakannya ini apa saja, Bu Mirza?
Baik, untuk diketahui cost overrun berasal dari biaya-biaya pembangunan yang tidak terduga ya.
Misalnya seperti biaya pengadaan lahan dan pengerjaan relokasi fasos fasum.
Karena pada saat melakukan pengadaan lahan, proyek ini juga melakukan relokasi faskes fasum.
Ada hal-hal yang tidak bisa diprediksi pada saat perencanaan disusun dan diketemui ketika saat pembangunan berlangsung.
Dan selain itu penyebab cost overrun ini juga berasal dari pekerjaan variation order ya.
Dan juga adanya.
Financing cost, serta pekerjaan-pekerjaan lainnya yang memang harus dilakukan karena kebutuhan untuk penyelesaian proyek kereta cepat Jakarta-Bandung ini.
Oke, Bu Mirza, tadi Anda mengatakan ada hal-hal yang tidak diduga pada saat perencanaan anggaran.
Apakah PT KCIC kemudian mengakui bahwa ada kegagalan perencanaan atau planning valency dari proyek ini?
Karena kalau kita berkaca ke negara-negara lain yang juga membangun infrastrukturnya seperti Swedia pada saat membangun tram.
Di sana juga mengalami pembengkakan.
Tapi belajar dari negara lain, apakah kemudian PT KCIC mengakui ada kegagalan perencanaan pada saat menyusun anggaran dari proyek ini, Bu Mirza?
Baik, memang pada dasarnya kalau kita mulai merencanakan suatu proyek itu berdasarkan beberapa studi juga ya.
Ada kajian feasibility study.
Namun perlu diketahui kalau kajian-kajian tersebut pasti menggunakan beberapa asumsi.
Ketika kita melakukan suatu proyek, perencanaan pasti disusun dengan menggunakan beberapa asumsi.
Namun ketika berlangsung pastinya kita harus menyesuaikan dengan apa yang kondisi saat itu sedang berada ya, berlangsung gitu.
Selain pembekakan biaya yang tadi sudah Anda sebutkan, kabarnya proyek kereta cepat ini juga mengalami masalah keuangan lain.
Ini sudah disampaikan oleh Wakil Menteri BUMN pada saat rapat bersama dengan Komisi 6.
Seperti defisit kas dan juga base equity.
Kenapa ini bisa terjadi, Bu Mirza?
Ya, terkait mengenai investasi, pendanaan ataupun cost overrun di proyek kereta cepat Jakarta-Bandung ini masih dalam proses negosiasi ya.
Dan pembahasan di tingkat kementerian, BUMN sponsor kami, dan juga pemerintah.
Sehingga kami belum bisa memberikan informasi lebih banyak lagi.
Tidak ada ataupun belum ada informasi yang bisa di-share.
Ke kami begitu ya.
Tapi berdasarkan Perpres Peraturan Presiden nomor 107 tahun 2015 bahwa proyek kereta cepat ini tidak memakai dana APBN.
Namun saat ini pemerintah justru berencana menyuntikkan PMN ke PT KAI sebagai salah satu konsorsium.
Apakah itu menjadi salah satu solusi untuk menambal pembengkakan biaya?
Ya, terkait hal ini memang masih di dalam pembahasan ya di tingkat kementerian.
Jadi kami hanya bisa menyampaikan apa yang sedang kita.
Kami tempuh saat ini.
Dan juga kami menunggu berbagai arahan dari pemerintah dan juga BUMN sponsor kami.
Kalau dengan adanya usulan audit investigatif bagaimana?
Apakah kemudian PT KCIC siap jika kemudian pemerintah melakukan audit investigatif atas pembiayaan pembangunan proyek kereta cepat Jakarta Bandung ini?
Ya, kami di sini melakukan apa yang sebagai project owner.
Berbagai macam langkah.
Dan tentunya jika ada arahan dari BUMN sponsor dan juga pemerintah, kami akan melakukan hal tersebut.
Namun ya di sini balik lagi kita masih dalam level pembahasan untuk hal-hal tersebut.
Selain masalah keuangan, ada persoalan yang kemudian disoroti.
Ini persoalan lingkungan.
Seperti studi AMDAL yang terburu-buru dilakukan sehingga ada potensi kerusakan lingkungan.
Ini bahkan masyarakat di sekitar.
Juga sudah pernah mengungkapkan ini secara langsung kepada pihak PT KCIC.
Apakah kemudian ini diakui bahwa ada persoalan lingkungan, dampak kerusakan lingkungan dari pembangunan proyek ini?
Sebagai salah satu proyek strategis nasional, proyek Kereta Cepat Jakarta Bandung tentunya sudah menempuh berbagai analisa kelayakan ya.
Jadi proyek ini sesuai juga dengan Undang-Undang Nomor 32 Tahun 2009 tentang perlindungan dan pengelolaan.
Pembangunan kereta cepat Jakarta Bandung itu juga diatur dalam Perpres nomor 107 tahun 2015 ya.
Tentang percepatan penyelenggaraan prasarana sarana untuk kereta cepat Jakarta-Bandung.
Dan persyaratan AMDAL ini sudah terlebih dahulu ditempuh oleh PT KICIC untuk diketahui ya.
Karena bagi pemilik proyek tentunya kami harus menempuh proses perizinan AMDAL ini dan harus dipenuhi.
Dan juga PT KCIC perlu diketahui.
Kita telah mengakomodir hak hak warga yang lahannya itu terdampak ya gitu.
Jadi KCIC memiliki izin lingkungan dari Kementerian Lingkungan Hidup dan sudah melalui semua proses penyusunan sesuai yang dipersyaratkan.
Dan selain itu juga kami tetap melakukan pemantauan lingkungan dan dilaporkan ke KLHK dan DLH di masing-masing daerah setempat per semesternya.
Ada juga masyarakat yang mengeluhkan kehilangan mata air.
Akibat pembangunan proyek dari kereta cepat ini.
Apakah kemudian itu sudah difasilitasi ataupun sudah diselesaikan oleh PT KCIC?
Karena ini kemudian menjadi persoalan potensi kerusakan lingkungan yang cukup fatal begitu bagi masyarakat sekitar.
Kehilangan mata air.
Baik, tentunya kami sangat concern ya dengan dampak yang dialami oleh warga sekitar.
Jadi terkait protes ataupun.
Keluhan warga tentunya kami langsung berkoordinasi dengan kontraktor-kontraktor dan juga Pemda setempat untuk menyelesaikan setiap masalah yang ada.
Dan itu sudah kami tempuh dan kami sudah koordinasikan.
Artinya sekarang ini sudah tidak ada masalah soal potensi kerusakan lingkungan, sudah bisa dipastikan itu tidak akan timbul dan tidak akan merugikan masyarakat, begitu Bu Mirza?
Ya, sesuai dengan yang tadi saya sampaikan, kami sudah menempuh semua yang dipersyaratkan ya untuk.
Pemantauan lingkungan dan kami laporkan juga semuanya ke pemerintah Pemda setempat.
Ini kabarnya Menko Marves Pak Luhut Binsar Panjaitan langsung melakukan intervensi dan memberikan arahan soal efisiensi proyek kereta cepat.
Apa saja efisiensi yang akan dilakukan untuk memotong ataupun memangkas pembengkakan biaya?
Seperti yang ketahui, memang semangat kami dari awal sampai sekarang itu adalah untuk melakukan efisiensi.
sesuai juga dengan
sesuai juga dengan
Yang diarahkan Pak Menko.
Dan melanjutkan arahan itu, beberapa langkah memang sudah kami lakukan, yaitu kita mencoba menekan biaya-biaya dan juga beberapa upaya yang kami lakukan saat ini adalah mencoba mengembalikan project cost ke initial budget.
Dan selain itu langkah yang kami lakukan yaitu mengubah skema operation and maintenance menjadi MSA ya.
Atau yang disebut maintenance and service agreement.
Di mana di sini SDM SDM yang akan kami
Merupakan SDM yang terlatih dan berpengalaman dari PT KAI.
Dan kami memprioritaskan penyelenggaraan training untuk SDM-SDM ini di Indonesia dan dilakukan secara daring.
Dan dengan begitu harapannya biaya training dan OM readiness ini akan jauh lebih efisien.
Langkah lain ada lagi, yaitu kami melakukan negosiasi facility agreement ya dengan lender kami.
Dan juga kami.
Bernegosiasi dengan kontraktor-kontraktor konsorsium.
Terkait beberapa isu proyek.
Dan juga untuk konstruksi yang sedang berlangsung ini, kami melakukan beberapa value engineering.
Untuk beberapa konstruksi yang masih berjalan.
Dan juga menunda pembangunan TOD Walini untuk fase awal ini.
Oke, berapa biaya yang bisa ditekan dengan efisiensi?
Efisiensi itu kalau membekaknya sampai 113 triliun, berapa yang bisa dipangkas dengan efisiensi tadi, Bu Mirza?
Ya, sampai saat ini jumlahnya belum bisa kami informasikan karena memang masih dalam pembahasan.
Namun langkah-langkah upaya tersebut itu yang sudah kami lakukan secara koordinasi di internal.
Dan diharapkan semuanya bisa menekan biaya-biaya dan menjadi lebih efisien lagi.
Oke, oke, kita tunggu nanti bagaimana ataupun berapa besaran biaya yang bisa dipotong dari efisiensi tadi.
Terakhir, dengan pembengkakan biaya yang sangat besar ini artinya tidak akan selesai dalam waktu dekat.
Molornya ini sampai berapa lama?
Kapan akan selesai proyek pembangunan kereta cepat Jakarta Bandung ini, Bu Mirza?
Ya, baik. Hingga saat ini target proyek kereta cepat Jakarta-Bandung masih sesuai dengan yang ditetapkan.
Yaitu diharapkan untuk berusaha beroperasi secara komersial di akhir tahun 2000.
Dan saat ini kami bersama dengan konsorsium kontraktor itu tengah terus melakukan percepatan pembangunan di seluruh titiknya ya.
Jadi termasuk juga secara simultan kami mempersiapkan berbagai macam.

Tentu saja tetap kita berharap target operasi di akhir tahun 2022 ini tetap bisa terwujud.
Oke, target operasi bisa terwujud di akhir tahun 2020.
Kita tunggu nanti bagaimana dengan pembengkakan biaya yang cukup besar.
Apakah PT KCIC berhasil memangkas biaya dan juga tidak membebani anggaran pemerintah di tengah masa pandemi ini.
Terima kasih sekali GM Corporate Secretary PT KCIC.
Mirza Soraya atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Sehat selalu, Bu Mirza.